Seinget gua ada, Rod. Udah lu ambil dah. Batu aja yang bawa kemari. Enak aja. Lu aja ke rumah gua.
Habis ngasah golok lu balik lagi ke sini. Lu bener-bener.
Ama gua perhitungan amat lu. Egois lu, Im. Mau kagak? Ayo jalan.
SMS dari siapa? Istri saya, Det. Ada kabar apa lagi? Muka lo ciut banget.
Istri saya SMS, Jet. Pak, ada diskon di mall. Diskon baju senam sama baju buat lebaran. Sayang.
Kalau dilewatin. Ndro, Ndro, pantesan muka lu langsung putih kayak kapas.
Mau ke mana, Mbak Tir? Ada apa kok tanya-tanya aku mau ke mana? Ya, cuma nanya.
Doang masa nggak boleh? Tak boleh lah. Tapi gue masih bingung, Rod. Bingung apa lagi, Im? Gimana caranya?
Gue ngomong ke si Mae buat ngajak dia nikah.
Pakai tungku sama kayu, rasa semurnya lebih gurih. Iya dah.
Mot, kenapa sih muka lo begitu? Gue sebel, Bang, sama Satpol PP. Kenapa lo sebel sama Satpol PP?
Gimana nggak mau sebel? Ini udah 2 hari, Bang. Mereka masih razia aja di lampu merah.
Gue jadi nggak bisa jualan koran. Mot, emang tukang koran, pedagang asongan sama pengemis.
Sekarang udah kagak boleh berkeliaran di lampu merah.
Itu peraturannya udah lumayan lama kok.
Mau nggak nemenin saya ke Tanah Abang?
Ya, mau.
Mau lihat-lihat sarung sama peci, Ji.
Lo mau beli apa mau lihat-lihat nih?
Ulu ulu, lihat-lihat aja dulu, Be.
Kalau belinya mah nanti kalau sudah ada uangnya.
Gue juga kagak bisa nih.
Gue males, panas, gerah lagi.
Ya udah atuh.
Bang Ojak mau ke mana?
Makan toprak, gue lapar.
Gue numpang ya sampai dalam, boleh?
Mot, gue lagi kerja, cari nafkah, bukan main.
Ya udah boleh, tapi lu duduknya miring ya sebelah.
Ogah, ntar gue jatuh. Bang Ojak mau tanggung jawab.
Bantuin gua motong-motong kayu dulu.
Tapi ntar gue bagi semur jengkolnya ya.
Harus dicek ke dokter. Mimi hamil? Nggak tahu, Pi.
Mendingan ke dokter diperiksa. Ya, mudah-mudahan Mimi hamil. Iya, Pi. Ayo tuh berangkat. Sebentar atuh, Mi.
Bapak lagi di mana?
Entis cuma mau ngasih tahu, Pak.
Entis mau nganter Iyo ke dokter.
Ke klinik depan aja, Pak.
Golok lo tumpul ya, Rod?
Kapan kelarnya motongin kayu?
Kalau goloknya tumpul.
Gue kagak punya batu asahannya.
Batu aja yang bawa kemari.
Lu aja ke rumah gua.
Habis ngasah golok lu balik lagi ke sini.
Ama gue perhitungan amat lo.
Pipi tunggu dulu sebentar ya.
Mimi mau lihat dulu ke dalam.
Mendingan Pipi ngojek dulu aja.
Nanti kalau Mimi udah kelar.
Mimi telepon Pipih ya.
Pipi jalan dulu ya.
Kunci dari emak.
Buat Bang Ojak.
Soalnya emak sama Potati lagi pergi.
Kalau gitu Pipih jalan dulu ya.
Ketopraknya setengah ya.
Duduk dulu ya.
Makannya jangan buru-buru ya.
Biar selesainya nanti bareng Alia.
Kenapa harus bareng?
Soalnya Alia mau nebeng motor Bang Ojak.
Kamu lihat ojak.
Ngapain lu nyari ojak?
Terus lu janjian di mana?
Lu kan punya HP.
Pulsa saya nggak cukup, Pur.
Kalau buat nelepon.
Aja.
Aktif. Tis.
Ngapain sih lu nyari ojak?
Emak sama Potati lagi jalan-jalan ke mall.
Ojak nggak bawa kunci rumah.
Buat dikasihin sama ojak.
Etis, daripada lu nungguin ojak di sini.
Mendingan lu cari ojak di warungnya.